Sakri, 61 tahun, seorang petani di Desa Kersoharjo, Kecamatan Geneng, Ngawi,
Meregang nyawa pada Selasa dini hari.
Korban tewas akibat tersengat arus listrik pada jebakan tikus di sawah milik temannya sendiri.
Peristiwa bermula saat korban hendak melihat tanaman melon milik temannya.
Suratmanto yang berada tak jauh dari sawah miliknya.
Nahas, korban tak mengetahui di sekeliling kebun melon itu ada jebakan tikus.
Berupa lilitan kawat yang dialiri listrik dari mesin genset hingga akhirnya tersengat arus listrik.
Korban sempat ditolong warga, namun akhirnya tewas saat perjalanan menuju rumah sakit.

Ya, genset itu dipasang untuk jebakan tikus.
Ini ada kawatnya juga untuk melingkar di tempat sawahnya.
Para petani diimbau untuk tidak memasang jebakan tikus yang dialiri listrik di area persawahan.
Karena jebakan maut itu.
Sudah kerap memakan korban jiwa.
Inam Tohari, Ngawi, Jawa Timur.